5 hari setelah longsor terjadi di Kecamatan Sumedang Selatan.
Pemerintah daerah Kabupaten Sumedang masih belum membuat rencana.
Untuk menangani para pengungsi yang menjadi korban longsor.
Padahal periode tanggap darurat bencana akan berakhir pada 5 Oktober mendatang.

Karena Bupati Sumedang, Eka Setiawan,
Belum menandatangani surat keputusan Bupati tentang penanggulangan bencana.
Surat keputusan tersebut dibuat untuk menentukan rencana kerja pemerintah Kabupaten Sumedang.
Dalam menangani dampak longsor yang melanda 6 dusun di Kecamatan Sumedang Selatan.
Menurut Eka, pemerintah Kabupaten Sumedang baru akan menggelar rapat evaluasi.
Berkaitan dengan pemetaan daerah rawan longsor, wacana relokasi.
Serta evaluasi pendistribusian bantuan yang dinilai tidak tepat sasaran.
Ya, saya kira kalau kekurangan-kekurangan itu pasti ada saja ya.
Jadi kami juga menyadari bahwa ini bencana yang.
Cukup besar untuk Sumedang.
Tentu kekurangan-kekurangan tadi akan terus kita perbaiki.
Terkait dengan masalah kekurangan air, insya Allah nanti kita coba pasok.
Dan alhamdulillah banyak bantuan yang masuk.
Kalaupun masih belum tepat sasaran, nanti kita lihat sambil berjalan.
Tanpa surat keputusan penanggulangan bencana.
Para pengungsi terancam terusir dari posko pengungsian.
Karena berdasarkan peraturan yang berlaku.
Posko pengungsian seharusnya hanya berdiri selama periode tanggap darurat bencana.
Meski demikian, Komando Distrik Militer 0610 Sumedang.
Tetap bersedia menampung para pengungsi.
Apabila penandatanganan surat keputusan penanggulangan bencana.
Tersandera oleh pita merah birokrasi.
Aturan memang kita tanggap darurat 14 hari.
Kita sudah beberapa kali menyampaikan ke pihak Pemda.
Setelah 14 hari apa yang mau akan dilaksanakan?
Dilakukan terhadap mereka ini, tidak mungkin.
Tetapi apabila ini Pemda juga kesulitan.
Mau tidak mau kita harus memfasilitasi mereka.
Saya sebagai Komandan Kodim tidak akan mungkin.
Apabila Pemda tidak ini kan kita usir dari sini tidak mungkin.
Sebetulnya ada, gampang kalau untuk merelokasi apabila mereka mau.
Tanpa surat keputusan bupati tersebut,
Periode tanggap darurat bencana longsor di Sumedang Selatan.
Akan berakhir pada Rabu 5 Oktober.
Rama Aryadi, Sumedang.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Rama Aryadi di Sumedang, Jawa Barat.
Hari ini Kodim 0610 Sumedang memasang sejumlah early warning system.
Di sejumlah titik rawan longsor.
Berapa banyak early warning system yang dipasang, Rama?
Memang hari ini Kodim 0610 dipimpin oleh Komandan Distrik Militer 0610 Sumedang.
Bersama para relawan dari Muhammadiyah Disaster Management Center.
Memasang sejumlah early warning system, tiga tepatnya.
Di Dusun Cimareme yang seperti kita ketahui adalah dusun yang paling terkena dampak.
Dari longsor yang melanda Kecamatan Sumedang Selatan minggu lalu.
Tiga titik ini dipilih karena tiga titik ini kemarin sempat diguyur hujan.
Dan sejumlah retakan sudah terlihat.
Yang pertama adalah titik di mana kemarin longsor menimbun rumah warga.
Lalu ada satu titik lagi yang berada tepat di atasnya.
Titik terakhir adalah titik yang cukup mengkhawatirkan.
Karena titik ini berada di sebelah tebing yang berbatasan langsung dengan sungai.
Apabila retakan sudah nampak di sana dan apabila nantinya terjadi longsor susulan.
Apabila nanti debris masuk ke dalam sungai.
Maka ini menimbulkan potensi banjir bandang di daerah Sumedang Selatan.
Tentunya ini adalah sesuatu yang harus dihindari.
Namun apabila kita berbicara mengenai early warning system yang dipasang,
Jangan bayangkan ini early warning system yang canggih atau mutakhir.
Menggunakan sensor dan sebagainya.
Ini adalah early warning system yang sifatnya sangat rudimentary, sangat simple.
Bentuknya hanyalah sebuah bandul yang ditambatkan kepada sebuah pohon dengan sebuah tambang.
Yang di sini nantinya di pohon di mana bandul ini ditambatkan.
Dipasang beberapa garis yang bisa dibaca oleh warga sekitar.
Apabila pohon itu bergerak, maka bandul akan terangkat naik.
Dan seberapa jauh bando ini naik itu mengindikasikan.
Seberapa besar pergerakan tanah di lokasi kejadian tersebut.
Ya, lalu bagaimana kondisi pengungsi hari ini di Kodim 0610 dan Gor Tajimalela?
Pengungsi di GOR tersebut masih kesulitan air bersih.
Ya, bagaimana kondisi pengungsi hari ini?
Apakah pengungsi di Gor Tajimalela masih kesulitan air bersih?
Sore hari ini kondisi pengungsi di gelanggang olahraga Tajimalela.
Yang sempat mengalami kekurangan air bersih nampaknya sudah mulai membaik.
Tadi siang ada sejumlah bantuan air bersih yang tiba dari Kementerian Pekerjaan Umum.
Dan jumlah pengungsi yang tercatat di gelanggang olahraga Tajimalela pun sudah mulai berkurang.
Pada hari ini tercatat ada 981 jiwa.
Berkurang sedikit dibandingkan angka yang tercatat pada hari kemarin.
Di mana ada 1.168 jiwa tercatat mengungsi di gelanggang olahraga Tajimalela.
Sejumlah warga memang sudah memilih untuk keluar dari pengungsian.
Dan memilih untuk mengungsi di rumah sanak famili di sekitar kota Sumedang. Dan
Memang fasilitas di sana masih belum begitu memadai apabila dibandingkan dengan fasilitas yang tersedia.
Di Markas Komando Distrik Militer 0610 Sumedang tempat saya berada saat ini.
Di sini ada 300, kemarin ada 386 jiwa yang terdaftar.
Namun pada pagi hari ini ada 30 jiwa lagi yang mengungsi.
Sehingga total pengungsi yang tercatat di kedua posko yang di mana.
Pengungsi dipusatkan pada hari ini ada 1.288 jiwa. Eva. Baiklah, Rama Aryadi melaporkan langsung dari Sumedang, Jawa Barat. Terima kasih.